Saudara, seorang balita berusia 2 tahun di Sidoarjo tewas tertabrak mobil yang dikemudikan tetangganya sendiri.
Balita warga perumahan Quality Riverside, Desa Gamping, Kecamatan Krian, Sidoarjo tertabrak usai duduk seorang diri tanpa pengawasan orang tua.
Diduga hendak bermain, ia beranjak pergi dari kursi taman menuju ke persimpangan.
Di saat bersamaan, melintas mobil hingga korban tertabrak dan langsung dibawa ke rumah sakit.
Namun nyawa korban sudah tak dapat lagi diselamatkan.
Sementara pengemudi mobil yang menabrak balita telah menjalani pemeriksaan polisi.
Mobil juga turut disita di Mapolresta Sidoarjo.
Selain kurang pengawasan oleh orang tua kepada anak.
Kecelakaan tersebut terjadi karena pengemudi kurang waspada saat melajukan kendaraannya.